Di hadapan kedua orang tua Brigadir Yosua, Ferdy Sambo mengaku menyesali perbuatannya.
Ia menyebut akan mempertanggungjawabkan perbuatannya sesuai dengan hukum yang berlaku.
Persidangan hari ini digelar pukul 10 pagi di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dengan agenda pemeriksaan saksi dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Pertemuan pertama antara orang tua Brigadir Yosua dengan terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawati.
Melahirkan pengakuan Ferdy Sambo yang menyesali perbuatannya membunuh Yosua.
Namun terdakwa Ferdy Sambo kepada orang tua almarhum Yosua menegaskan tudingan.
Penembakan adalah akibat perbuatan Brigadir Yosua terhadap istrinya, Putri Candrawathi.
Sambo pun berjanji membuktikannya di persidangan.
Saya sangat menyesal saat itu saya tidak mampu mengontrol emosi dan tidak jernih berpikir.
Di awal lewat persidangan ini, saya ingin menyampaikan bahwa peristiwa yang terjadi.
Adalah akibat dari kemarahan saya atas perbuatan anak Bapak kepada istri saya.
Itu yang harus saya sampaikan, nanti akan dibuktikan di persidangan ini.
Saya yakini bahwa saya telah berbuat salah dan saya akan pertanggungjawabkan secara hukum.
Saya juga sudah minta ampun kepada Tuhan.
Kasus pembunuhan dari Brigadir Yosua Hutabarat meminta maaf.
Kepada kedua orang tua dan keluarga Brigadir J, ia mengatakan bahwa akan menjalani.
Proses persidangan yang berlangsung agar kasus ini dapat segera terungkap. Putri juga mengaku tidak menginginkan peristiwa ini terjadi.
Dan saya siap menjalankan sidang ini dengan ikhlas dan ketulusan hati saya.
Agar seluruh peristiwa yang terjadi dapat terungkap.